Walaupun tampangnya odeng alias culun, tapi tetap jagoan. Bos, bisa dong kita.
Ada apa ini?
Tanganku kenapa jadi berat sendiri?
Begini. Dandanannya kayak aduh gembel begini nih. Kasihan gara-gara dihukum sama Big Boss. Lagi acting ya, lagi acting ya. Ada apa di tempat ini? Aku empos nih. Ping, ping, ping. Gini aja nih. Kita ruwet aja.
Kembali normal lagi.
Ada preman yang meresahkan masyarakat.
Kayak ada yang bisikin.

Preman itu kayaknya.
Siapa yang dorong aku dari belakang ini? Bro, sebagai preman tuh kita perlu jago bela.
Diri tuh, kayak gini. Hahaha. Kagak perlu. Masih.
Tadi aku disuruh apa ya? Aku lali toh. Oh iya.
Aku disuruh nakut-nakutin toh.
Tapi mereka serem.
Hebat ya si Bos.
Lihat bentuknya begitu.
Oneng begitu ya kan?
Tapi udah bisa bikin preman-preman pada ngaji.
Tapi tetap jagoan.
Kita cari teko lagi.
Teko lagi.
Ngapain di situ?
Pakai ditanya ngapain di situ.
Udah jelas ibus nyangsrang di puun ono.
Kenapa sih bos sekarang nggak bisa tembus puun ya?
Makanya kesaktiannya Bos Jail berkurang.
Ini kan jadi PR buat kita.
Tuh kan, Popi lihat kan, ini tempat tidur berantakan kayak begini.
Terus lihat tuh, lihat tuh, berantakan semua di mana-mana.
Ini pasti gara-gara Paman Joko tidur-tiduran di sini.
Tuh lihat, aduh, pasti banyak kumannya.
Kasian banget handsome-nya Mommy.
Loh, pamannya sendiri kok diomongin.
Itu kan paman Momi sendiri.
Tapi paman jauh, Popi.
Saking jauhnya sampai Momi juga gak kenal kok.
Tadi itu Mommy tinggal terus hilang lenyap begitu saja.
Ya kalau ditinggal.
Loh, berarti Momi tinggal Paman Joko.
Wah, kelewatan nih Momi, kelewatan banget ini.
Wah, nggak bener ini.
Ya ndak apa-apa lah, Popi.
Lagian Umi itu mukanya malu di mana ini?
Orang punya paman lah kok deso, kere lagi.
Udah deh Popi, gak usah banyak tanya.
Beresin semuanya, beresin!
Ya udah, yang begini ya tinggal dicuci aja.
Udah cuci ya beres.
Ketinggalan ini mainannya Paman Joko ini.
Waduh, kasihan tuh Paman Joko.
Waduh, ketinggalan ayamnya ya.
Mendingan buang aja.
Tuh kan bener, cuman recehan semua.
Waduh, kasihan Paman Joko ini.
Buat apa ini?
Coba dilihat yang benar.
Liar.
Opi, cepet, cepet cari Paman.
Sudah ketebak, sudah ketebak.
Pasti harus diuber.
pertarung ada pokoknya
n pode lagi sekiranya nih
Wow.
Mani rece.
Aja juga.
Diambilin ah. Kemaruk amat sih. Ya lumayan kan buat parkiran, buat.
Kalau recehannya banyak sih nggak apa-apa.
Nah, kalau yang ini baru Uping mau.
Enggak ada, enggak ada.
Ambil lagi, masih ada nggak?
Nggak ada. Jangan sampai kelihatan manusia.
Kita kan tuyul, nggak bakalan kelihatan sama orang.
Mumpung bos jahil lagi tidur.
Sekarang Bos Jahil udah kayak tuyul ya.
Gak apa-apa, artinya kita ada temen dong.
Mumpung Bos Jel masih.
Horor, ya kan? Mendingan kita pergi.
Tadi udah diomongin.
Kenapa aku tiba-tiba ada di sini?
Motornya naik sepedanya kenapa kencang-kencang?
Oh, ndak apa-apa, Le.
Kok mirip banget sama Jin Jahil ya?
Benar atau enggak?
Kayaknya bukan ah.
Yaudah aku tolongin deh.
Ikut ke rumah saya, Pak.